Varian baru virus COVID-19 XE dan XJ kini mendapatkan perhatian dari Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Varian virus COVID-19 XE bahkan disebut-sebut lebih menular 10 kali lipat dibandingkan varian Omicron.
Lalu apa saja gejala yang ditimbulkan oleh varian baru ini dan bagaimana mengantisipasi penularannya?
Kita akan berbincang dengan I Gusti Ngurah Kade Mahardika, Guru Besar Virologi Universitas Udayana.
Selamat siang, Prof Ngurah.
Selamat siang, Mbak Elvira.
Salam sehat selalu.
Kembali dikejutkan ada varian baru meskipun kita tahu memang sifatnya virus selalu bermutasi.
Varian XA sudah ditemukan di Inggris dan juga sudah diinformasikan varian XJ kini ditemukan di Thailand.
Nah, Prof, dibandingkan varian lain seperti Omikron dan Delta, apa saja kemudian dampak-dampak ataupun gejala yang ditimbulkan oleh virus ini?
Ya, Mbak Elvira, pertama saya harus bilang bahwa datanya belum bisa diakses.
Artinya data XE maupun XJ ini belum saya peroleh. Itu satu poin.
Artinya saya ingin selalu basis data.
Bukan berbasis apa yang dikatakan orang, lebih-lebih orang itu adalah pers atau wartawan.
Karena pada waktu kasus apa namanya, kasus Delta Crohn itu ada blow up dari wartawan. Padahal.
Penelitinya nggak pernah bilang itu rekombinan antara Delta dan Omicron.
Yang kedua, Pak, jadi jika ini masih turunan Omikron, sekali lagi, jika masih turunan Omikron,
Mestinya tidak perlu membuat kita panik, tidak perlu membuat kita khawatir.
Yang kedua, Pak, saya sudah menganalisis data semua varian virus COVID-19, termasuk yang disebut dengan stealth.
Omikron atau BA2 dan juga Delta Cron.
Datanya sudah saya publish, sudah saya submit ke jurnal internasional.
Artinya Delta Cron, Omicron, BA2 itu semuanya satu turunan dan semuanya dari virus Delta.
Artinya kalau nanti ada tanda molekuler dia BA1, BA2, ada sebagian tanda molekuler Delta, itu wajar.
Karena sekali lagi asalnya dari Delta. Ya.
Kemudian yang justru munculnya virus-virus baru ini disebut XE atau XJ yang tidak mungkin kita bisa cegah, Mbak.
Kita tidak mungkin bisa cegah masuk ke Indonesia.
Justru kita mesti syukuri, Mbak. Kenapa demikian?
Satu, Omikron sudah terbukti risiko orang untuk gejala berat dan meninggal dunia itu lebih rendah dari Delta.
Artinya mereka yang sudah sembuh.
Atau pada waktu tertular Omikron tidak sakit.
Atau tidak perlu, tidak sembuh, sudah sembuh.
Itu sudah akan divaksinasi alami oleh.
Sehingga kalaupun XE dan XJ, bagi saya sekali lagi belum ada alasan untuk kita membuat panik.
Karena mudah-mudahan justru ini adalah tanda-tanda akhir dari pandemi.
Karena semakin lama virus akan semakin lemah.
Walaupun semakin mudah menular.
Ini kenyataannya dulu Mbak Elvira.
Sehingga bagaimana gejalanya.
Kira tidak akan jauh beda dengan Omicron.
Tidak akan jauh beda dengan apa namanya COVID yang lain.
Mohon diingat Mbak Elvira.
Bahwa yang paling berat itu Delta.
Dan Delta masih ada di sekitar kita.
Jadi kalau ada orang yang gejala berat,
Kemungkinan yang bersangkutan kena virus Delta.
Informasinya Mbak Elvira.
Prof, kita butuh pencerahan.
Karena tadi Prof sempat menekankan bahwa mungkin saja ini menjadi kabar baik.
Akhir pandemi karena memang virus bermutasi dan kemungkinan trennya melemah.
Bisa diberikan detail gambarannya seperti apa untuk masyarakat mengenai hal ini, Prof?
Ya, pertama, pada waktu gelombang Omikron.
Di dunia itu puncak gelombang Omikron itu 4 kali puncak Delta.
Kalau pada waktu Delta itu sampai katakanlah 2 juta, 3 juta per hari.
Ini pada waktu Omikron itu sampai 6 juta, 10 juta per hari.
Tetapi jumlah orang yang meninggal dunia, yang sakit dan meninggal dunia dan harus masuk rumah sakit.
Itu jauh lebih rendah dibandingkan Delta.
Ya, memang kita tidak bisa tahu.
apakah ini karena omikron
Apakah ini karena memang sudah sebagian besar divaksin?
Sebagian besar dipapar oleh virus Delta sebelumnya.
Tetapi itu faktanya.
Sehingga kalau ini sekarang, Mbak Elvira,
Mudah sekali kita asosiasikan atau bayangkan.
Kalau Pak Elvira, saya, atau semua penonton CNN.
Sudah sembuh pada waktu gelombang Delta.
Dengan gejala yang ringan.
Demam, 4-3 hari kemudian sembuh.
Maka kita sudah memperoleh vaksinasi alami.
Nah, kalau kemudian ya muncul turunan, maaf.
Sekali lagi harus turunan Omikron.
Yang mirip dengan Omicron.
Maka mestinya kita sudah mempunyai kekebalan yang protektif terhadap turunannya.
Atau anak-anak Omikron seperti itu.
Nah, kalau turunannya semakin mudah menular,
Katakanlah misalnya production number.
Angka reproduksi dari Omicron.
Di catatan orang.
Berarti ditambah lagi dua.
Artinya R06.
Tetapi daya virus ini menyebabkan orang menderita.
Gejala yang sedang sampai berat.
Sampai harus perlu rumah sakit.
Bukan tidak ada loh, Mbak.
Saya kira rendah.
Kemungkinan kita sudah mendapat vaksinasi alami.
Jadi kata satu tadi catatan saya adalah.
Delta masih di sekitar kita.
Kemudian yang kedua.
Vaksin tidak mampu mencegah transmisi komunitas.
Oh, saya sudah divaksin kok bisa kena.
Vaksin COVID-19 yang ada saat ini.
Itu tidak mampu mencegah transmisi komunitas.
Tetapi mampu menurunkan risiko kita.
Menderita penyakit berat.
Dan meninggal dunia.
Tetap prokes yang ketat.
Sehingga kita tidak menjadi sumber penularan.
Dan juga kita tidak tertular.
Dari orang lain.
Itu konsekuensinya seperti itu, Mbak Elvira.
Apalagi ini kita nanti mau menjelang Lebaran.
Pemerintah sudah memprediksi.
Angka mudik pasti tinggi.
Tapi berbicara mengenai vaksin booster sendiri,
Kita tahu saat ini gencar dilakukan pemerintah.
Dengan adanya varian-varian baru ini.
Meskipun tadi Prof Ngurah menjelaskan bahwa kemungkinan.
Memang trennya lebih lemah begitu ya.
Dibandingkan varian-varian sebelumnya.
Kan kita akhirnya mendapatkan 3 dosis ya.
Satu, dua, dan ini sekarang yang ketiga.
Atau memang jangka panjang?
Kita harus melihat ada dosis keempat.
Seperti Israel misalnya begitu, Prof Ngurah?
Yang sudah menawarkan dosis keempat.
Apakah kita perlu berpikir jangka panjang ke arah sana?
Pertama tentang Lebaran dulu.
Jadi itu pertama.
Kita masuk rumah sakit.
Dan berisiko meninggal dunia.
Kemudian yang kedua.
Lebaran kali ini di.
Mudik kali ini kan dengan catatan Mbak Elvira.
Dan bahkan harus booster.
Catatannya seperti itu.
Tetapi mohon diingat bahwa.
Dalam kasus mudik ada pendatang atau donor.
Misalnya dari Jakarta pulang kampung.
Sementara yang di kampung belum divaksin.
Ini yang harus menjadi perhatian kita.
Mestinya juga adalah resipien.
Atau orang-orang yang di desa itu divaksinasi.
Semakin banyak semakin baik.
Sehingga yang datang ini.
Karena sudah divaksin dan sudah di booster.
Dan sementara risiko ada pada mereka.
Orang-orang tua yang ada di kampung.
Ini menjadi catatan saya.
Pemerintah mestinya menggarap ini.
Sebelum mudik ini terjadi.
Manula atau pada lansia di kampung.
Kemudian sedangkan.
Saya kira bahasanya adalah.
Dua kali vaksinasi sudah cukup.
Tetapi dengan booster itu.
Mudaratnya tidak ada.
Kejelekannya.
Jadi kalau divaksin.
Maka kita akan mempunyai antibodi yang sangat bagus.
Sedangkan dampak sampingnya tidak ada.
Booster itu sangat diperlukan.
Program pemerintah adalah.
Mengurangi tekanan pada sistem kesehatan.
Banyak orang sakit.
Orang harus dirawat di rumah sakit.
Rumah sakit menjadi.
Sehingga booster ini adalah salah satu adalah.
Mengurangi tekanan pada sistem kesehatan.
Tekanan pada sistem kesehatan menurun.
Krisis sudah boleh kita katakan.
Itu dalam.
Apakah booster keempat?
Saya belum melihat data.
Saya belum melihat keperluan.
Vaksin keempat diperlukan.
Ini baru wacana di Amerika.
Israel mungkin karena.
Dan penduduk sedikit.
Bayangkan Mbak Elvira.
Memvaksinasi seluruh orang Israel.
Yang barangkali hanya 10 juta.
Atau lebih kecil.
Sementara memvaksinasi 4 kali.
Orang Indonesia yang jumlahnya 270 juta.
Itu biayanya bukan.
Tidak bisa di.
Jadi kemampuan ekonomi dan jumlah penduduk, Pak.
Sekali lagi dua vaksin sudah cukup.
Kalaupun terpapar lagi.
Respon tubuh kita akan jauh lebih cepat.
Membentuk antibodi daripada virus membuat klinis.
Booster yang ketiga itu bisa dilakukan.
Karena sekali lagi manfaatnya ada.
Singkat saja terakhir saya ingin tanya tanggapan Prof. Ngurah.
Karena pemerintah banyak memberikan kelonggaran.
Termasuk pelaku perjalanan luar negeri.
Sudah tidak ada karantina lagi.
Tapi hanya menggunakan tes PCR negatif.
Nah, dengan adanya potensi penularan varian baru ini.
Dari luar negeri ya.
Inggris dan Thailand.
Dan mungkin varian lainnya.
Kita tidak tahu saat ini.
Apakah perlu pemerintah mengkaji ulang kebijakan?
Untuk pelaku perjalanan luar negeri ini, Prof?
Apakah segera di belum.
Jadi kita sedang membaca situasi.
Tentu keputusan pemerintah Indonesia.
Juga berdasarkan tren internasional.
Semua pembatasan di internasional.
Sudah dihilangkan atau dikurangi.
Artinya juga yang kedua.
Kita percaya bahwa vaksin efektif.
Kemudian yang ketiga, Mbak.
Tidak ada yang bisa dilakukan.
Untuk mencegah virus asing masuk ke Indonesia.
Tutup semua penerbangan.
Pelayaran dari luar negeri ke Indonesia.
Yang tidak pernah dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga dari dulu tetap ada orang bisa masuk.
Yang berpeluang membawa virus baru.
Jadi sekali lagi.
Evaluasi belum diperlukan.
Kita lihat perkembangan.
Boleh terjadi sedikit lonjakan.
Sepanjang, Mbak Elvira.
Tekanan pada sistem kesehatan.
Tingkat hunian rumah sakit.
Jelas sekali kita pakai.
Sementara belum, Mbak Eva. Baik.
Guru Besar Virologi Universitas Udayana.
Terima kasih, Prof.
Waktunya dan perbincangannya.
Siang hari ini di CNN Indonesia News Report.
Salam sehat selalu, Prof.
Salam sehat selalu ya.